Lebaran yang tinggal menghitung hari membuat sebagian besar perusahaan ekspedisi semakin sibuk.
Sebab jumlah pengiriman barang antar kota meningkat pesat.
Salah satunya perusahaan ekspedisi muatan kereta api yang berada di Pamulang, Tangerang Selatan.
Dalam sehari, ribuan barang beragam ukuran dikirim ke berbagai kota di penjuru Jawa, Bali, dan Madura.
Tepat pukul 7 pagi, perusahaan ekspedisi barang yang telah eksis sejak tahun 1972 ini.
Menerima beraneka ragam barang yang rata-rata berukuran besar.
Ya, terus. Nah, sini Bang, sini Bang.
Kuncinya ditinggal aja Bang ya.
Nanti di sebelah sana Bang ya untuk pendaftarannya ya.
Oh, sebelah sana ya? Ya.
ya langsung sebelah sana ya
Makasih, Bang.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi, pagi-pagi yang sangat sibuk.
Karena kita akan mulai hari menjadi petugas pengiriman barang-barang besar.
Dan motor nih yang paling banyak ya, ratusan per hari.
Ini sudah, yang ini nih harus digini.
Salah satu barang yang tidak pernah berhenti dikirim adalah sepeda motor.
Selama momen Idul Fitri kali ini, lebih dari 500 unit motor setiap hari dikirim menggunakan kargo kereta api.
Ada sejumlah syarat pengiriman untuk menjaga keamanan motor.
Spion misalnya harus dilepas agar tidak pecah ataupun patah selama dalam pengiriman.
Nanti dikomplain kalau nggak mulus.
Aduh, baru memulai hari.
Dah, ini aman.
Ruang kargo yang panas dan tidak jarang berguncang sepanjang perjalanan membuat bahan bakar rawan terpercik hingga mudah memicu kebakaran. Kok motor gue dipegang?
Udah bang, udah habis.
Sini.
udah aman yang ini ya bang ya
Salah tutup.
Ini terlalu banyak yang dipikirin nih.
Nah, dan ditutup dulu.
Kuncinya juga kita amankan dulu.
Spion sudah dilepas.
Dan bahan bakar juga sudah selesai.
Ini dipoto dulu nih buat bukti-bukti bahwa motornya seperti ini kondisinya. Jadi pas nyampe tidak ada komplain.
Sebelum dikemas, terutama di bagian-bagian yang sudah lecet atau
Sebelum pengiriman dilakukan. Terakhir, agar badan motor tidak
Bagian tertutup dengan rapi. Aman. Kemudian lapisi dengan karton dan ikat kuat dengan tali rafia. Masih kurang, bisa minta ditambah lapisan.
Menggunakan karung.
For your info, tarif pengiriman motor di Pulau Jawa, Madura, dan Bali dipatok antara 500.000 hingga 1 juta rupiah sekali kirim. Dorong dulu. Ayo Bang, masuk. Yang mana? Ini, itu juga.
Ini sudah termasuk biaya pengemasan kendaraan.
Ada sejumlah alasan beberapa pemudik memilih mengirimkan motor menggunakan jasa ekspedisi.
Ketimbang membawanya sendiri menuju kampung halaman.
Kita di jalan juga takutnya terjadi musibah apa yang kita nggak inginkan sih sebetulnya.
Ntar untuk di kampung juga bisa dipakai untuk jalan-jalan lah.
Belum sempat beristirahat, kendaraan yang bertugas mengambil beraneka barang dari rumah-rumah pelanggan telah datang.
Yang ini adalah barang-barang yang di pick up lah bisa dibilang.
Jadi ada yang datang sendiri ke sini, ngirim sendiri ada.
Tapi ada juga yang kita.
Ambil kayak gitu tuh. Oh nih.
Apa Bang, lemari pendingin Bang ini?
Walaupun pengiriman barang menjelang Lebaran didominasi kendaraan roda dua.
Barang-barang berukuran besar lain juga nyaris tidak pernah sepi.
Wah, ngirim lemari pendingin. Memang.
Fisik prima wajib dimiliki petugas lapangan yang melakukan aktivitas bongkar muat.
Sebab barang yang tidak diangkat tidak jarang memiliki bobot di atas 100 kg.
Kalau ngirim sendiri kan satu makan waktu.
Masih ada yang kerja tuh.
Ini udah lebih cepat karena kereta aman. Panjang 74.
Mengukur dimensinya ini nih untuk memudahkan ketika nanti pengemasan di pusatnya ya Bang ya.
Di Jakarta Gudang.
Ini kan lebih kecil nih ukurannya.
Atasnya lebih kecil, bawahnya lebih gede ya.
Jadi biar kita bisa atur space-nya nih.
Kita mat-matin tapi nggak bikin barang jadi rusak.
Perlakuan barang-barang besar yang lain juga serupa dengan kendaraan roda dua.
Kemas berlapis agar barang tetap mulus sampai tujuan.
Mulai dari kasur, meja, kaca, sepeda motor, sepeda goes, kulkas, televisi, semuanya siap dikirim.
Kalau lagi packing, berasa lagi main game puzzle, kita harus benar-benar naruh yang mana yang berat.
Mana yang cocoknya di bagian bawah, mana yang mudah sekali rusak tuh di bagian atas.
Bentar, bentar, bentar, bentar.
Udah masukin, keluarin lagi.
Ketiban, ketiban.
Gak mau. Yang ketimbang yang mana tadi?
Aman masih pakai sepatu.
Untuk ekspedisi pengiriman yang kali ini, seluruh barang-barang yang Jabodetabek, motor maupun yang besar-besar kayak tadi lemari pendingin.
Di stasiun kereta api Jakarta Gudang.
Yang ada di Kampung Bandan.
atas dulu ya
Oh, siap, siap, siap.
Oke, nggak pakai lama-lama, kita ke Jakarta Gudang.
Oke, sekarang saya udah ada di Jakarta Gudang.
Ancol, Jakarta Utara.
Truk yang tadi akhirnya sampai juga.
Dan ada beberapa truk yang lain yang akan kita bongkar untuk masuk ke

Barang-barang yang akan dikirim dikelompokkan di satu titik sesuai dengan lokasi pengiriman. Oke.
Ini untuk mencegah barang tercecer atau tidak sampai di stasiun tujuan.
Kalau sendiri nggak bisa ini.
tadi saya mau taruh barang
Taruh sini, Bang.
Yang mau dikirim ya nanti ya?
Dimasuk barang lagi ya?
Barang-barang yang hendak dikirim sudah berada tepat di samping kereta.
Tapi kita masih belum bisa melakukan proses muat.
Ada beberapa barang yang dikirim ke Jakarta dan harus dibongkar terlebih dahulu.
Jadi kalau suasana bongkar ya sebetulnya mirip-mirip.
Kalau yang kendaraan Anda yang dikirim dari Jakarta misalkan ke
Daerah tujuan Anda, ya kalau sampai begini juga.
Jadi nggak cuman di sana aja, di sekitar daerah-daerah juga.
Tapi di kota Jakarta juga masih ada pengiriman.
Dalam sehari, proses bongkar muat hanya berlangsung selama dua kali.
Biasa. Jadi kita harus bergerak cepat nih agar pengiriman barang tidak mengalami keterlambatan. Ntar dulu, tunduk.
Harus perhatiin juga ya, ada kode-kode terutama barang-barang yang fragile atau yang
Mudah untuk rusak.
Ya jangan sampai terguncang terlalu kencang, dan misalkan ada tulisan up-nya ke atas nih.
Atau boxnya ke atas, berarti barang di bawahnya tuh ya kalau bisa jangan terbalik.
Nanti kalau ada sesuatu dikomplain tentunya akan merugikan kita.
Saya pikir motor itu yang paling susah buat dibawa.
Ternyata barang-barang lain yang lebih ngop.
Perjalanan memasukkan barang untuk dikirim ke beberapa daerah di Pulau Jawa masih belum saya lakukan. Udah biasa. Abang udah tahu saya, Bang.
Namun tenaga saya sudah habis terkuras.
60 menit berlalu, bongkaran satu gerbong berisikan beraneka barang milik pelanggan di stasiun kereta api Jakarta Gudang nyaris selesai.
Ini berarti kami harus segera melakukan proses muat sesaat lagi.
Terakhir, ada satu buah lemari yang harus kami keluarkan.
Ini besi ya, Bang? Bahan bangunan ya?
Ampun. Ini cepet lebih nih, yakin, yakin banget, yakin banget cepet lebih.
Namun kereta terjadwal akan berangkat sekitar 1,5 jam lagi.
Ini berarti saya harus bergegas memasukkan seluruh barang ke dalam gerbong.
Kereta. Ketika gerbong sudah kosong, apakah sudah selesai pekerjaan? Ya, waktunya masuk dong.
Aduh, ini sisa-sisa tenaga. Adalah hari masih panjang. Udah ini udah gerbong udah kosong ini.
Tidak lama kereta kargo berangkat. Namun tetap akan ada petugas yang berada di dalam kereta.
Untuk memastikan barang dan kendaraan milik pelanggan tiba tepat waktu, termasuk berjaga-jaga.
Bila kereta mengalami kendala dan harus berpindah gerbong.
Kalau kereta kendalanya sedang ada kerusakan di perjalanan jalur kereta api, membuat kiriman terlambat.
Hanya itu saja.
Kapan terjadi terakhir, Bang?
Musim banjir, di mana-mana ada musim banjir melewati rel kereta, kita akan terhambat servis kecepatannya.
Dalam sehari, satu perusahaan jasa ekspedisi bisa memberangkatkan 20 hingga 35 ton barang. Hati-hati ngelundang.
Dan semua tugas berat ini harus dijalankan dengan ekstra teliti dan hati-hati agar tidak ada barang milik pelanggan yang rusak selama pengiriman. Oh, prut. Nah, ngeremnya gimana nih? Bisa tarik? Oh iya.
Dian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto.
Cnn Indonesia.